Sehari pasca operasi pemisahan, dua bayi kembar siam dempet perut asal Probolinggo.
Terus mendapatkan perawatan intensif tim medis RSUD Dr. Sutomo Surabaya.
Tim dokter berharap kedua bayi dapat melalui fase kritis dengan selamat.
Pasca menjalani operasi pemisahan bayi kembar siam asal Probolinggo, Desta dan Desti.
Terus mendapat pantauan tim dokter di ruang ICU Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Meski telah berangsur membaik, namun keduanya masih dalam kondisi kritis.
Tim dokter masih mengkhawatirkan besarnya potensi infeksi yang terjadi pada bekas luka operasi kedua bayi.
Tim dokter juga mewaspadai ancaman pendarahan nekrosis maupun kegagalan multifungsi organ tubuh keduanya.
Apalagi dari rekam kesehatan, kedua bayi memiliki sejumlah kelainan organ, di antaranya kebocoran jantung.
Tentunya yang perlu diwaspadai yaitu infeksi pada kulitnya, perdarahan-perdarahan, ataupun fungsi dari pencernaannya. Mengingat bayi ini dilakukan repair dari
Sementara ayah bayi kembar Siam, Nurul Iman Mustari, berharap kondisi bayinya terus membaik dan dapat berkembang seperti anak-anak pada umumnya.
Alhamdulillah saya ucapkan pada Allah Subhanahu wa Taala, di mana operasi anak-anak saya berjalan lancar.
Dan mudah-mudahan kondisi anak saya, anak-anak saya semakin lama semakin membaik.
Sebelumnya dua bayi kembar siam Desta dan Desti menjalani operasi pemisahan pada 26 Desember.
Operasi kedua bayi ini dinilai cukup beresiko karena keduanya lahir dalam kondisi prematur.